Seorang perempuan bersama putri kandungnya dijemput paksa tim gugus tugas COVID-19.
Dari salah satu klinik daerah Tiban, Kecamatan Sekupang, Kota Batam.
Mereka dijemput paksa karena sempat kabur dan masuk daftar pencarian tim gugus tugas COVID-19.
Keduanya pun sempat melawan tim gugus tugas saat diminta masuk mobil ambulans.
Untuk dibawa ke rumah sakit khusus infeksi COVID-19 Pulau Galang.
Dari hasil swab, sang ibu dinyatakan positif, diduga kuat karena melayat jenazah yang merupakan pasien COVID-19.
Sementara hasil swab putrinya negatif.
Dipujuk-pujuk secara baik-baik juga tidak mau.
Akhirnya memang oleh salah seorang anggota TNI yang memakai APD level.
Dia langsung diambil paksa, masukkan ke dalam ambulan dan juga anaknya.
Dan tadi malam baru keluar hasilnya, yang bersangkutan dinyatakan positif.
Dan anaknya 2 orang dinyatakan negatif.
Rabu malam, keributan terjadi di Rumah Sakit Elizabeth, Kabupaten Situbondo, Jawa Timur.
Ketika sebuah keluarga dilarang mengambil jenazah seorang pasien meninggal.
Amarah keluarga terpicu karena pihak rumah sakit mengatakan
Almarhum harus dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Namun ketegangan akhirnya mereda saat tim pemulasaran jenazah Satgas COVID-19 Situbondo menjelaskan.
Bahwa jenazah merupakan pasien kategori probable COVID-19.
Sehingga protokol corona harus diterapkan.
Penjelasannya mungkin kurang mengena karena masyarakat kita memang butuh penjelasan yang lebih lengkap.
Jadi sebenarnya ini belum masuk kategori positif COVID.
Hanya masuk dalam kategori probable.
Hanya saja memang dalam pedoman atau SOP probable itu tetap.
Harus di tata laksana protokol kesehatan.
Sementara itu mulai Rabu 26 Agustus hingga 30 Agustus.
RSUD 45 Kabupaten Kuningan, Jawa Barat terpaksa ditutup.
Menyusul kabar 19 tenaga medis positif COVID-19.
Selama beberapa hari, rumah sakit akan disterilisasi untuk mencegah penyebaran virus.
Akibat penutupan, sebagian besar pelayanan RS tidak tersedia bagi umum.
dan ugd hanya mencari penyelamat
Hanya diperuntukkan bagi pasien dengan kondisi serius.
Tim Liputan CNN Indonesia.